Asosiasi Pengusaha Truk Indonesia, Aptrindo, mengatakan tarif tol Trans Jawa yang mahal hingga memakan biaya 1,5 juta rupiah.
Membuat tol ini sepi dari kendaraan pengangkut barang, meski jarak tempuh yang ditawarkan memangkas separuh waktu perjalanan.
Wakil Ketua Aptrindo, Kiatmaja Lukman, mengatakan pihaknya pada awalnya bukan pengguna tol Trans Jawa.
Karena truk-truk miliknya lebih sering melintasi jalur Pantura dari Jakarta menuju Surabaya.
Dengan hadirnya tol Trans Jawa di mana setiap truk dikenakan tarif masuk 1,5 juta rupiah, dirasa cukup memberatkan bagi perusahaan penyedia truk.
Kyatmaja menambahkan biaya yang mereka dapatkan dari konsumen tidak bisa menutup biaya tol tersebut.
Kita mengeluarkan 1.500.000 itu untuk saat ini masih sangat berat karena komposisi keuntungan perusahaan.
Itu kan akan langsung menggerus ke komponen keuntungan perusahaan ya, bukan komponen yang lain.
Karena komponen maintenance,
Komponen keuntungan perusahaan itu kan sekitar 8%.
Which is kalau kita rupiahkan itu di kisaran.
Kalau 10 tadi kan sekitar 400, 500, 600 ribu lah kurang lebih sisa komponen.
Kalau kita harus bayar 1.500.000, artinya kita mesti tombok 600.000.